Setelah ketegangan di kontestasi Pilpres 2019 lalu.
Presiden Jokowi dan Ketua Umum Gerindra Prabowo Subianto.
Kembali menunjukkan kemesraan di Istana Negara.
Sejumlah hal dibahas dalam pertemuan ini.
Termasuk soal bergabungnya Gerindra ke gerbong koalisi Jokowi Ma'ruf.
Setelah Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono.
Giliran Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Yang ditemui Presiden terpilih Joko Widodo.
Prabowo memenuhi undangan presiden ke Istana Merdeka Jumat lalu.
Menurut Jokowi, pertemuan tersebut membicarakan sejumlah hal.
Seperti rencana pemindahan ibu kota.
Hingga kemungkinan bergabungnya Partai Gerindra.
Ke dalam kabinet Jokowi Ma'ruf. Masalah koalisi, tapi ini belum apa, untuk urusan satu ini belum final.
Sementara itu Prabowo menyampaikan dirinya.
Akan ikut memajukan Indonesia.
Meski Gerindra tak masuk dalam kabinet Jokowi Ma'ruf.
Dalam kesempatan yang sama,
Prabowo juga menambahkan akan hadir dalam pelantikan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin.
Pelantikan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin sebagai presiden.
Dan wakil presiden terpilih akan dilaksanakan pada 20 Oktober mendatang.
Di gedung MPR DPR Senayan, Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Surya Paloh malam ini. Untuk mengetahui situasi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Adi.
Aditya Aksani langsung dari lokasi pertemuan di kediaman pribadi Surya Paloh. Selamat malam, Adit. Prabowo sudah tiba di kediaman Surya Paloh. Adakah yang sempat disampaikan Prabowo sebelum masuk ke kediaman SP? Ya Putri, selamat malam. Terkait dengan tibanya Prabowo memang dijadwalkan pada pukul 19 waktu Indonesia Barat.
Namun tadi sekitar pukul 18.30 waktu Indonesia Barat.
Prabowo didampingi dengan Ahmad Muzani.
Dan juga beberapa rekan dari Partai Gerindra sudah tiba di kediaman Surya Paloh.
Nah, pada saat tiba memang Prabowo hanya sempat melambaikan tangan.
Kepada awak media yang sudah menunggu dan tidak mengucapkan apa pun.
Kita masih tetap menunggu apakah hasil dari obrolan yang akan dilakukan.
Selama kurang lebih mungkin kalau kita melihat pada pertemuan-pertemuan sebelumnya.
Ada sekitar 2 jam.
Karena biasanya Prabowo sendiri akan mengakhiri pertemuannya.
Seperti kemarin pada saat bertemu dengan Ketua MPR dan juga beberapa pimpinan dari MPR.
Akan berakhir sekitar 2 jam atau nanti sekitar pukul 9 malam.
Namun kita akan masih mengupdate informasi untuk Anda Putri dan juga pemirsa di rumah.
Nah, terkait dengan tadi sempat kami berbincang dengan Johnny Plates.
Selaku sekjen dari Partai Nasdem.
Menyebutkan bahwa pertemuan ini merupakan pertemuan resmi.
Dan juga pertemuan biasa karena memang kedua tokoh bangsa ini.
Prabowo dan juga Surya Paloh ini adalah sahabat dekat.
Yang memang sudah lama, kemudian juga memang pada saat ini.
Ada sedikit obrolan terkait dengan kebangsaan.
Namun kita belum mendapatkan informasi resmi terkait dengan hal kebangsaan apa.
Yang akan dibahas dalam pertemuan di kediaman Surya Paloh ini.
Tadi juga pada saat tiba di kediaman Surya Paloh.
Surya Paloh langsung memeluk hangat Prabowo.
Menyambut hangat, kemudian mempersilahkan masuk kepada Prabowo untuk segera berbincang.
Namun nanti Johnny Plate juga menyebutkan akan ada sesi berbincang empat mata antara Prabowo.
Dan juga Surya Paloh terkait dengan apa yang akan dibahas.
Memang kalau kita melihat runtutan dari pertemuan yang dilakukan oleh Prabowo.
Dengan tokoh-tokoh bangsa seperti Megawati, kemudian juga kemarin bertemu dengan Jokowi.
Dan juga bertemu dengan pimpinan MPR lebih membahas terkait dengan.
Bagaimana isu-isu kebangsaan ini akan terus berkembang.
Bagaimana nantinya akan mendukung atau ikut membantu pemerintahan selama 5 tahun ke depan.
Di masa pemerintahan Jokowi dan juga Kiai Haji Maruf Amin.
Yang nanti akan dilantik pada tanggal 20 Oktober 2019.
Kemudian juga terkait dengan adanya koalisi.
Kemudian juga nantinya akan bergabung ke kabinet.
Itu memang masih belum ada tanggapan resmi dari Johnny Plate.
Tadi juga belum sempat menyebutkan.
Kemudian juga Surya Paloh juga masih belum dapat ditemui.
Sehingga nanti akan dikabarkan lebih lanjut kepada Anda dan juga Putri.
Terkait dengan hasil pertemuan yang akan dilakukan dari Prabowo dan juga Surya Paloh.
Ya, perkembangannya seperti apa, sepertinya juga semakin jelas sinyalnya bergabung ya Gerindra ke koalisi Jokowi.
Terima kasih, Adit.
Ya, kita ke informasi selanjutnya.
Wakil Presiden terpilih Ma'ruf Amin akan dilantik.
Mendampingi Presiden Joko Widodo 20 Oktober mendatang.
Sepekan menjelang pelantikan, Ma'ruf mengaku tidak punya persiapan khusus.
Ma'ruf juga irit bicara saat ditanya tentang komposisi kabinet nanti.
Ya, pelantikan sih persiapannya ya persiapan dilantik saja.
Nantilah pada saatnya, tunggu aja lah, tunggu aja.
Pasti pada saatnya diumumkan.
Cuman sekarang masih disempurnakan, kira-kira begitu.
Presiden Joko Widodo mengklaim susunan kabinet kerja periode kedua sudah rampung.
Mungkin kabinet lain ya, tapi mungkin kabinet kerja juga namanya.
Dugaan menguat Partai Demokrat dan Gerindra bergabung ke koalisi Jokowi.
Fungsi kontrol kemudian dikhawatirkan akan longgar karena bagaimanapun juga banyak program ambisius yang ingin dikerjakan oleh Jokowi.

kabinet rampung siapa saja kira kira yang ditampung
Bersama narasumber sudah ada Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Terima kasih sudah hadir dan kita masih menunggu kehadiran Mas Ubedillah Badrun, analis politik dari UNJ.
Kita masih menunggu, tapi sekarang sama Bung Rey dulu.
Bung Rey, kalau melihat yang sekarang, geliatnya malam ini kemudian Prabowo bertemu dengan Surya Paloh.
Sudah fix ya kira-kira ya? Sudah pasti bergabung atau apa yang Anda informasikan?
Sejak habis pemilu gitu ya. Sudah kelihatan.
Kemudian ada pertemuan Pak Jokowi dengan Pak Prabowo gitu. Saya sudah menduga memang dari awal.
Pak Gerindra begitu kuat keinginannya untuk masuk ke dalam kabinet Pak Jokowi gitu.
Pertimbangan saya menurut saya sih kedua-duanya rasional ya. Dalam pengertian politik.
Politik, ya, rasionalisasi politik ya.
Jadi Pak Jokowi tentu kalau Gerindra masuk kekuatannya makin membesar ya.
Lebih dari itu ada keinginan untuk meleburkan.
Isu isu yang bersifat identitas kemarin kemarin itu dan seterusnya itu.
Tapi harus jangan lupa di sisinya Pak Prabowo juga rasional kalau mereka ikut masuk ke dalam kabinet gitu.
Saat itu saya mengatakan setidaknya karena tiga faktor.
Faktor pertama adalah kali hampir sudah 15 tahun satu-satunya partai yang belum pernah masuk ke kekuasaan itu adalah Gerindra gitu.
Nah, kan kalau kita baca dari sekarang mereka kelihatan tidak lagi punya potensi untuk masuk ke.
Kursi kekuasaan karena kader mereka sampai sekarang tidak ada yang muncul.
Tadinya mau ketua MPR, tapi pun sekarang udah lepas juga.
Nah, yang kedua adalah sudah mulai ada kepenuhan kader di dalam tubuh Partai Gerindra.
Yang kalau itu tidak disalurkan ke banyak tempat, ya itu akan menumpuk dengan sendirinya di dalam Partai Gerindra.
Banyak yang unggul menurut
Yang unggul dan menumpuk karena tidak tersalurkan ke mana mana gitu. Dan yang
Perhitungan dalam konteks regenerasi partai politik ya.
Karena 2024 semua orang sekarang sudah mencalonkan, mengelus elus calon calon mereka masing masing.
Dan semuanya itu berhubungan dengan nepotisme politik ya.
Misalnya Pak SBY dengan ada AHY, Ibu Mega dengan ada apa namanya.
Mbak Puan gitu ya, Pak Amin Rais juga mungkin akan begitu gitu.
Nah, terakhir adalah Pak Prabowo yang punya potensi yang sama sebetulnya tetapi belum melakukan penggarapan gitu.
Nah, di 2019, tahun 2019 sampai 2024 inilah ada kemungkinan itu dilakukan karena ada beberapa kader, apa namanya ya.
Keluarga Pak Prabowo sebetulnya punya potensi yang cukup kuat di dalam politik.
Yang pada saat yang bersamaan kebetulan tidak masuk juga.
Iya, nggak masuk DPR.
Dalam rangka itulah saya melihat sejak dari awal saya mengatakan sangat rasional.
Kalau kemudian juga Gerindra memilih untuk masuk ke dalam kabinet Pak Jokowi.
Jadi ini pertemuan yang sama, pertemuan dengan kehendak yang
pentingan dan kepentingan
Jadi Gerindranya juga punya kepentingan yang sama, sementara Pak Jokowi juga kepentingan yang sama.
Tapi bisa ada korban memang dari pertemuan ini gitu.
Nah, yang saya lihat.
Yang potensial saya baca ini adalah Nasdem.
Maka mungkin pertemuan malam itu dalam malam ini dalam rangka menurunkan tensi ya, ketegangan antara masuknya Gerindra mungkin ke dalam kabinet dan punya potensi.
Kalaupun tidak dikeluarkan secara total Nasdemnya, mungkin kursi mereka akan dikurangi gitu.
Karena sepertinya juga tidak mungkin dikeluarkan.
Karena Nasdem juga menunjukkan loyalitas yang tanpa beban.
Faktor sekarang itu yang akan dua faktor perkembangan politik terakhir ini yang membuat hubungan antara Nasdem dengan PDI, Nasdem dengan Pak Jokowi kurang harmonis ya.
Pertama tentu saja karena apa namanya istilahnya itu ya, Ibu Mega merasa ada saingan baru di dalam koalisi karena waktu Ibu Mega bertemu dengan Pak Prabowo.
Nasdem membuat kelompok tersendiri yang bertemu di kantor Nasdem saat itu.
Ada Golkar, ada ini macam-macam dan sebagainya gitu.
Nah, yang kedua adalah pernyataan Pak Surya Paloh yang terakhir yang mengatakan kalau presiden mengeluarkan perpu bisa berimplikasi akan diimpeachment.
Nah, itu tentu saja sangat tidak patut ya dikeluarkan oleh pendukung Pak Jokowi sendiri yang justru mengancam akan mengeluarkan impeachment kepada presiden karena mengeluarkan perpu gitu.
Nah, mungkin karena ketegangan seperti itulah.
Yang mengakibatkan kita lihat tuh ini apa namanya rentetannya.
Setelah Pak Surya Paloh mengatakan mungkin akan mengeluarkan impeachment gitu, kemudian Pak Jokowi ketemu lagi dengan Pak Prabowo.
Dan waktu ketemu terakhir itulah ya secara terbuka Pak Jokowi mengatakan sangat mungkin kemudian Pak Prabowo masuk dan Gerindra masuk di dalam koalisi gitu.
Jadi meskipun mungkin menurut saya targetnya Pak Surya Paloh sebetulnya nggak sekencang itu gitu.
Artinya Pak Surya Paloh mungkin saat itu mengatakan jangan sepelekan kita lah, kira kira gitu ya.
Sebab kita masih punya power nih.
Anda juga masih butuh ke kita nih soal perpu kan kira kira gitu.
Sebetulnya lebih pada apa istilahnya?
Tarik talik ulur, tapi mungkin pernyataannya yang kemudian juga dibesarkan secara besar oleh banyak media gitu, sangat tidak tepat.
Dalam kondisi mana Pak Jokowi juga sekarang lagi merasa tertekan, baik dari publik tentu saja maupun dari teman teman koalisinya.
Nah, perkembangan terakhir itulah yang menurut saya menjadikan hitungan yang saya sebutkan tadi.
Kalau nggak Nasdem dikorbankan keluar dari kabinet, kira-kira gitu, setidaknya kursi mereka akan dikurangi.
Karena bagaimanapun ada faktor Partai Demokrat juga.
Kira Demokrat itu tidak akan, hitungan saya ini tapi hitungan ya, dia akan tetap masuk, tapi tidak akan diberi tempat strategis di kabinet.
Oke, oke, itu nanti kita bahas ya setelah jeda. Apalagi melihat apakah mungkin secara psikologis.
Partai Demokrat dan PDI Perjuangan berada.
Dalam satu kapal. Itu ya setelah jeda. Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kita masih membahas Jokowi mengatakan kabinetnya sudah jadi, sudah rampung dan sudah bergabung sekarang Mas Ubedillah.
Mas Ubed, terima kasih sudah hadir ya.
mas ube tadi mungkin melihat kabinetnya
ya terima kasih
Sedikit perbincangan di awal kita berbicara soal Gerindra. Tapi bagaimanapun ada yang juga harus dipertimbangkan ini, yaitu Partai Demokrat.
Yang kalau tadi Bung Rey mengatakan nggak bakal dapat yang strategis. Tapi kalau melihat sekarang membayangkan Demokrat dan PDI Perjuangan dalam satu kapal.
Itu kan secara psikologis gimana sebenarnya, Mas? Dua-duanya ketawa nih langsung.
Sebenarnya kita bisa baca dari ya gesturnya Pak Jokowi bertemu SBY.
Berbeda dengan gesturnya Pak Jokowi bertemu dengan Prabowo.
Ketika bertemu dengan Prabowo nampaknya Pak Jokowi lebih ekspresif.
Relax gitu ya.
Relax. Tapi ketika bertemu dengan SBY nampaknya begitu hati-hati dan agak kaku gitu. Saya kira sebenarnya dari segi komunikasi itu secara simbolik ada pesan di balik ekspresi itu bahwa di antara keduanya belum clear.
oh belum final
Untuk memastikan apakah Demokrat itu masuk di dalam kabinet atau tidak.
Atau mungkin sudah clear di antara dua tokoh ini tapi belum clear di koalisi.
Nah, di saat yang sama kan kemudian dalam koalisi besar itu kita bisa melihat posisi PDIP yang begitu dominan menurut saya.
Dan itu rasional ya secara politik karena dia pemenang.
Dan hubungan antara PDIP dengan Demokrat tidak baik baik saja.
Kemudian secara kita bisa membaca secara umum bahwa Demokrat nampaknya memang sangat sulit untuk masuk di dalam kabinet.
Kecuali Pak Jokowi nekat tidak mendengarkan Ibu Mega dan tidak mendengarkan kelompok koalisi yang lain.
Pertimbangannya memasuk, oke, kalau misalnya sekarang pertimbangannya memasukkan, apa kira-kira pertimbangannya? Yang paling strategis untuk Jokowi apa? Support?
Yes, dukungan politik di parlemen.
Jadi ketika kemudian misalnya Demokrat bergabung, tentu di parlemen menjadi makin kuat karena hampir seluruh partai mendukung presiden.
Tapi kalau misalnya Demokrat bergabung dan kemudian Jokowi harus kehilangan dukungan PDI Perjuangan di parlemen, itu kan juga hitung-hitungan.
Itu berbahaya buat Jokowi karena tentu PDIP terlalu banyak tahu soal Jokowi dalam 5 tahun terakhir.
Ketika kemudian PDIP disingkirkan dari kabinet, saya kira itu sesuatu yang sangat berbahaya buat Jokowi.
Tahun ke depan. Karena kan nanti membahas APBN.
Kebijakan presiden akan selalu dipantau oleh PDIP.
Dan PDIP kita tahu dalam sejarah dia punya pengalaman oposisi yang cukup kuat begitu.
Sehingga bisa berpotensi untuk mengancam kekuasaan Jokowi.
Bung Rey, kalau Anda melihat misalnya pun dimasukkan, itu kira-kira apa yang
kalau memasukkan nggak mau ada

kalau misalnya sekarang kalau misalnya anda lihat sekarang itu berarti ada pilihan yang
Potensinya berapa persen sih Demokrat yang gabung?
Kalau Gerindra kan sepertinya potensinya sudah semakin kuat nih.
Katakanlah 99%, 1% tinggal.
Di dua posisi soalnya.
Kalau ia masuk kabinet, kansnya menurut saya cuma 40%.
Itu murni karena memang Pak Jokowi saja mau ingin Demokrat masuk ke kabinet.
Tapi teman teman koalisi mungkin agak menolak.
Kita nggak tahu.
Bisa dalam 2 hari ini Nasdem justru mendorong Demokrat untuk masuk ke dalam supaya Nasdem.
Punya tandem baru dalam kerangka mengawal Pak Jokowi.
Karena hubungan PDI dengan Nasdem yang terlihat kurang harmonis ini, tentu Nasdem juga butuh.
Itu lain lagi cerita gitu.
Nah, tapi kalau masuk ke luar struktur kabinet tapi masuk ke dalam koalisi, yang potensinya.
Jadi lantas di mana gitu?
Ksp, bisa di mana mana gitu.
Karena dugaan saya sebetulnya mungkin tawarannya begini nih ke Demokrat.
Anda dapat posisi yang tidak di kabinet, tetapi posisi yang memungkinkan siapa pun wakil.
Anda mendapatkan popularitas dalam posisi itu.
Karena itu yang dibutuhkan sekarang.
Itu yang dibutuhkan oleh Demokrat.
Karena mendapatkan di kursi kabinet juga nggak mungkin.
Sebab kenapa gitu?
Pertama alasannya Demokrat dua menurut saya ya.
Pertama, hubungannya dengan Ibu Mega yang memang tidak terlalu akrab.
Yang kedua, posisi Pak Jokowi sekarang agak lemah di hadapan partai partai koalisi khususnya.
Dengan PDI Perjuangan gitu.
Jadi efek dari itu mengakibatkan kemudian daya tawar Pak Jokowi terhadap.
Pun dalam hal ini lebih tepat disebutnya PDI Perjuangan.
Melemah juga.
Makanya kalau pertemuan pertama dahulu dengan AHY gitu ya.
Terus pertemuan berikutnya dengan Pak SBY gitu.
Kelihatan Pak Jokowi yang masih ngatur ininya gitu loh.
Gitu loh kira-kira ya.
Kalau sekarang menurut saya enggak.
Sekarang aturan udah masuk di koalisi dan koalisi itu dibacanya adalah PDI Perjuangan.
Jadi PDI Perjuangan yang banyak sekarang ngatur ya.
Apa komposisi kabinetnya, macam macam, termasuk dia di mana dan seterusnya gitu.
Karena faktor itulah dugaan saya ya.
Mungkin di kursi kabinetnya nggak akan masuk.
Tetapi dia bisa masuk dalam lingkaran besar kekuasaan presiden ini gitu loh kira kira.
Itu pun karena memang mungkin ada keinginan yang cukup kuat dari.
Personal berarti.
Untuk masukannya komprominya di situ mungkin.
Dengan antara PDI Perjuangan dengan Pak Jokowi.
Lain ceritanya kalau situasi Pak Jokowi seperti beliau.
Masih selesai pemilu kemarin.
Kepercayaan publik begitu tinggi.
Kepercayaan publik begitu tinggi.
Sampai kemudian ada kasus soal Perpu KPK ini kan.
Kalau itu Pak Jokowi masih lebih anteng.
Kita mengatakan paling jauh nih 62-63% kursi kabinet itu diserahkan ke partai.
Itu sudah dengan hitungan.
Gerindra masuk dapat sekitar 2 sampai 3 kursi.
Sementara Demokrat dapat satu kursi.
Partai partai koalisi non parlemen.
Seperti PSI mungkin akan dapat satu kursi gitu.
Kalau hitungan kita masih klop tuh 60%.
Nah, 60% ini menggambarkan suara koalisi presiden di legislatif.
Yang memang total perolehan kursinya juga 60%.
Dari keseluruhan ini gitu.
Nah, oleh karena itu belum ada masalah.
Kalau secara teoretik ya.
Saya bicara teori ininya ya.
Teori dan faktanya gitu.
Bukan bicara moral etiknya macam macam dan seterusnya gitu.
Belum ada masalah.
Tapi kalau nanti masuk Gerindra.
Itu yang saya sebut dengan komposisi 60 ini.
Mau tidak mau harus ada yang dikorbankan.
Nah, yang dikorbankan itu adalah bacaan saya Nasdem.
Kalau dia tidak dikeluarkan dari komunitas koalisi ini.
Dan tidak ada sebetulnya yang merugi.
Kalau partai partai yang lain gitu ya.
Bahkan mungkin PDI Perjuangan bisa lebih happy sedikit gitu ya.
Karena ini kan semacam tanda kutip saingan politiknya nih sekarang kan.
Kira-kira gitu ya.
Nah, bahkan untung.
Karena yang masuk adalah Gerindra.
Dengan kursi, perolehan kursi terbanyak kedua kan.
Dalam pileg yang kemarin itu gitu.
Dan oleh karena itu.
Hanya satu-satunya centolan Nasdem ini adalah Pak Jokowi.
Dan tentu saja historis ya.
Jauh sebelum partai partai menyatakan dukungan.
Dukung pertama kali.
Tapi di politik Indonesia.
Yang lalu biarlah berlalu.
Yang penting tuh hari ini dan besok kan kira-kira gitu.
Masa Pak Jokowi tidak, tapi masa Pak Jokowi tidak menghitung utang budi seperti itu?
Saya kira begini.
Saya kira kita sih bisa menduganya begitu.
Tetapi bagaimana Pak Jokowi mengubah sikapnya.
Dari awalnya ragu ragu soal revisi undang undang KPK.
Tapi kelihatan proaktif dengan revisi undang KPK itu.
Menyatakan bagi saya Pak Jokowi juga pada tingkat tertentu.
Biarlah yang lalu berlalu.
Politik ini adalah hari ini.
Pak Jokowi sebenarnya juga pada titik terendah.
Dia dalam kondisi yang cukup berat ya.
Untuk mengambil keputusan.
Karena sebelumnya beliau menarasikan satu presentasi.
Tentu itu kan.
Itu dengan mengotakan itu menurut Anda apa?
Itu gimmick atau udah?
Saya kira untuk mengunci.
Bahwa partai nggak boleh macam-macam.
Kita hitungan kita memang begitu.
Karena memang partai pendukung cukup banyak kan.
Tapi sebetulnya saya ada catatan kritis.
Karena Bung Rey mengingatkan Perpu KPK ya.
Ada yang berbeda antara proses membentuk kabinet tahun 2014 dengan sekarang.
Dulu pada 2014 Pak Jokowi itu sampai membuat semacam fit and proper test.
Mendeteksi siapa yang punya data apa terkait dengan kasus korupsi misalnya.
Minta diminta datanya.
Bahkan dikasih stabilo kan.
Merah, kuning atau hijau gitu.
Dan kemudian yang tandanya kuning atau merah tidak jadi menjadi menteri kan.
Dan bahkan ada yang sudah datang ke istana balik lagi gitu.
Saya kira tapi tahun ini tidak dilakukan.
Ini artinya apa?
Sebetulnya secara apa ya, moral politik.
Karena dikatakan sudah tanpa beban itu jadi tidak dilakukan.
Iya, karena di periode kedua kan.
Kalau saya menyebut biarlah yang lalu berlalu.
iya karena periode dua mengangkat
Periode dua menganggap bahwa itu tidak ada beban.
Tetapi sebetulnya dibalik itu akan ada persepsi publik.
Bahwa oh ternyata sekarang mengabaikan sisi sisi yang sifatnya integritas.
Kan untuk menentukan siapa yang layak menjadi calon menteri.
Mau tidak mau dia harus mempertimbangkan soal kapasitas.
Mempertimbangkan soal kapasitas.
Kemudian dukungan politik dan lain lain.
Saya melihat satu poin itu justru mulai diabaikan.
Mungkin karena merasa sudah menjadi pemenang kan begitu.
Tapi bagi saya itu justru catatan kelemahan dari pembentukan kabinet sekarang.
Tapi bagaimanapun begini.
Ada kemudian pertanyaan publik ya.
Apakah Pak Jokowi lupa bahwa sebenarnya dia tidak memiliki partai?
Jadi ketika misalnya katakanlah Pak Jokowi suatu hari atau publik dikecewakan begitu berat.
Dan kemudian publik berpaling.
Dan kemudian partai juga dikecewakan dan partai berpaling.
Akhirnya dia akan berjalan sendirian dan tidak ada dukungan.
Itu sebetulnya yang bisa jadi mungkin terjadi.
Kalau kemudian Pak Jokowi tidak mampu menangkap pesan pesan penting dari partai politik.
Di saat yang sama kemudian keliru mengangkat yang non partai.
Itu bisa saja.
Apalagi kemudian problem ke depan kan banyak. Betul.
Dan saya melihat, saya belum tahu nih postur kabinet di bidang ekuin itu siapa saja.
Ada yang dileburkan juga kan?
Iya, itu yang dileburkan.
Sebagainya. Saya kira ini justru banyak orang menunggu.
Karena problem ekonomi saya kira sangat cukup berat.
Menurut saya dengan melemahnya kondisi ekonomi nasional.
5,05% begitu. Internasional juga lagi.
Internasional juga lagi stuck dan lain-lain.
Saya kira PR terbesar kabinet sekarang adalah isu ekonomi, yang kedua isu sosial politik.
Oke, kalau misalnya PR-nya besar-besar.
Sekarang masihkah perlu gimmick-gimmick seperti ada menteri usia muda, menteri milenial dan lain sebagainya?
Nanti setelah jeda kita bahas ya. Kita bahas.
Saya tambah nih satu segmen lagi.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih ada sedikit, tapi kita bahasnya sekarang.
Oke, bagaimanapun kan sudah terucap itu Mas Ubed.
Soal menteri muda, milenial, gitu-gitu kan.
Sekalipun kemudian ada penolakan beberapa di antara kalangan partai.
Karena nggak perlu yang muda, apa yang penting kan karena urusan birokrasi.
Dan kesuksesan di bidang lain kan itu tidak bisa dicampur adukan gitu kan.
Sebetulnya kategori milenial itu untuk posisi kabinet ya, nggak perlu sebetulnya.
Tidak perlu karena kecuali untuk misalnya kepentingan kepentingan yang sifatnya non kementerian ya.
Argumennya adalah begitu dia menjabat menteri, posisi dirjen di bawahnya itu adalah para senior.
nah udah lebih tua

Dia membutuhkan satu adaptasi baru yang luar biasa dan secara psikologis itu tidak mudah.
Kemudian yang kedua.
Dan adaptasi itu bukan sebulan 2 bulan ya.
Iya, akhirnya nggak ngurusin kerja kementerian, ngurusin adaptasi saja. Dia.
Jadi menteri adaptasi nanti.
Sibuk di dalam gitu.
Di dalam.
Yang kedua, tentu kan itu berkaitan dengan keahliannya.
Jadi kalau hanya karena muda lalu kemudian dia menjadi menteri.
Saya muda ahli gitu.
Muda ahli, tapi ahlinya apa?
Di bidang apa ya?
Ekonomi kreatif itu kan perlu diuji.
Apakah hanya karena dia bermain di apa?
Di ekonomi kreatif yang berbasis digital.
Tapi ternyata dia belum apa-apa sebetulnya.
Belum beruntung sebenarnya perusahaannya.
Lalu jadi menteri ekonomi kreatif saya kira juga tidak tepat.
Kita membutuhkan orang-orang tangguh.
Yang kemudian memiliki sebetulnya ada poin penting.
Yaitu kemampuan menjadi eksekutor.
Karena tantangan ke depan kan luar biasa.
Kalau kemudian ya sekedar milenial.
Kemudian nggak punya pengalaman di birokrasi.
Tidak punya kapasitas.
Tapi tidak juga punya keterampilan menjadi eksekutor dalam beberapa hal.
Ya saya kira nggak ada gunanya milenial itu.
Bung Rey, tapi kan itu bagus buat image ya. Bagaimana?
Ya, itu memang keinginan Pak Jokowi.
Saya pikir itu murni keinginan beliau.
Idealnya menurut beliau itu ya harus muda.
Karena kan tekanan beliau itu selalu yang pandai eksekusi, yang pandai eksekusi.
Ya memang harus begitu.
Karena visi misinya udah dibuat kan.
Bahkan sampai turunannya juga ada.
Dan pekerjaan yang sampai sekarang sebetulnya tinggal melanjutkan apa yang sudah ada. Nah,
Cuma kan selalu Pak Jokowi mengatakan persoalan di bangsa ini bukan ide.
Tapi keberanian untuk mengeksekusi.
Nah, anak anak muda ini punya keberanian itu kalau dibanding dengan orang tua kan.
Nah, karena itulah pengertian apa namanya.
Pengertian bahwa saya memerlukan anggota kabinet muda itu.
Itu murni menurut saya datangnya dari keinginan Pak Jokowi.
Masalahnya beliau dapat nggak itu kan?
Orangnya.
Saya mau mengatakan karena komposisinya 60-40.
Udah nggak bisa diganggu.
Itu kan partai banyak partai.
Dalam posisi begini Pak Jokowi.
Ya kan, tidak ada topangan yang kuat.
Nggak ada dukungan yang kuat dari publik terhadap dirinya.
Ya, Pak Jokowi intinya nerima apa aja kata partai gitu.
Oke, kami kasih yang muda tapi usianya 70 itu juga muda kan, kira-kira gitu.
Pak Jokowi mau dibilang ya sudah lah.
Sekalipun katanya yang dari partai juga akan profesional begitu.
Nah, saya mau menghilangkan kalimat profesional itu.
Karena baik di partai maupun non partai juga memang bisa sama sama profesional.
Kita tahu sekarang ini juga banyak orang profesional kita yang masuk partai gitu.
Makanya kalau saya tidak buat kategori profesional dan non profesional ya.
Saya buat kategori itu partai dan non partai, kira kira itu.
Yang dari partai juga bisa profesional.
Yang membedakan kemudian adalah loyalitas ya.
Loyalitas pada kelompok atau.
Kepada
Loyalitas langsung kepada presiden atau loyalitas berganda.
Satunya kepada presiden, satunya kepada partai politik.
Kan kita banyak lihat tuh fakta faktanya kemarin kan.
Apa kata presiden belum tentu itu kata menterinya.
Kan kira-kira karena kata partainya beda lagi kan kira-kira gitu.
Jadi sang menteri bermanuver antara satu segi keinginan partai.
Satu segi keinginan presiden gitu.
Nah, oleh karena itulah dalam kondisi seperti sekarang dan waktunya sudah sangat mepet kira kira gitu.
Sulit bagi saya Pak Jokowi bisa membentuk kabinet seperti yang ia idealkan.
Dan mungkin juga sudah terbentuk kan?
Katanya kabinetnya sudah rampung sekarang. Iya.
Sekalipun memang mungkin masih bisa bergeser-geser ya.
Ada yang sudah datang pulang lagi.
Ini karena banyak partai ya.
Ada resiko kalau kemudian seluruh partai bergabung di situ.
Konsentrasi untuk mengeksekusi program.
Dan visi misi Jokowi itu menjadi sangat sulit.
Karena kepentingan partai begitu beragam.
Dan itu tantangan terberat 5 tahun ke depan.
Mampukah misalnya Pak Jokowi untuk memanage bagaimana kemudian menteri menteri yang berasal dari partai itu.
Mengutamakan kepentingan nasional dibanding kepentingan kelompok. Sulit.
Itu tidak mudah.
Kuncinya adalah dia mendapat dukungan publik sebetulnya.
Pintu untuk mendapat dukungan publik itu.
Isunya ada pada isu undang-undang KPK.
Kalau perpunya dikeluarkan.
Mungkin akan bisa menambah.
Ada kemungkinan untuk dukungan publik yang luas.
Tadi disebutkan Mbak Putri.
Ini Pak Presiden ini orang yang sebetulnya nggak punya partai.
Meskipun secara resmi beliau adalah anggota PDI Perjuangan.
Tapi Anda harus ingat.
Ini kan agak aneh juga sistem kita ini.
Ini kan presidensial.
Mestinya anggota koalisi dukung apa kebijakan partai.
Yang terlihat dalam 2-3 bulan terakhir ini.
Presiden yang mendukung kebijakan partai.
Kan kira-kira gitu ya.
Yang kita lihat akhir-akhir ini.
Kan? Ini udah bolak-balik.
Yang menyebabkan misalnya Perpu KPK tidak keluar-keluar.
Itu kira itu dia Jadi mana?
Ada partai koalisi presiden.
Justru ngancam akan keluarkan impeachment.
Nggak masuk akal kita kan kira-kira.
Ada yang mengatakan kami yang akan menolak Perpu.
Kalau presiden yang akan mengeluarkan. Loh.
Kan Anda gunanya di DPR itu justru mengamankan kebijakan presiden.
Kalau Anda justru melawan keinginan presiden, ya.
Sudah, Anda di luar saja.
Tapi begini deh, tapi begini.
Sebentar lagi yang paling dekat itu kan pelantikan.
Kemudian susunan kabinet.
Kita lihat kok Perpu kan sepertinya masih jauh ya.
Langkahnya masih jauh.
Untuk mendapatkan kembali dukungan publik ini.
Kira-kira akan terbentuk tidak?
Kalau menurut saya enggak. Enggak.
Karena komposisinya adalah partai.
Dan sudah bisa ketebak.
Kita belum kenal kenal orangnya.
Siapa yang akan dimasukkan oleh partai, oleh beliau gitu.
Beda dengan yang kemarin langsung ada.
Tiba-tiba ada nama yang selama ini negatif di mata publik.
Tapi oke di partai.
Masuk juga gitu.
Alih alih itu akan menambah dukungan terhadap presiden.
Yang adalah makin turun.
Dukungan publik itu hanya ada dua peluang.
Yang pertama adalah ketika Jokowi tidak mengangkat seorang menteri yang kontroversial.
Yang tidak berpotensi justru kemudian menurunkan citra presiden.
Yang kedua adalah ketika begitu dilantik.
Lalu presiden misalnya mengeluarkan Perpu KPK.
Itu potensi besar untuk mendapat dukungan publik yang luas.
Saya kira itu pintu ya.
Selain itu nampaknya sulit untuk mendapat dukungan yang luas.
Baik, baik, baik.
Kita waktunya sudah habis.
Ternyata terima kasih, diskusinya menyenangkan sekali.
Sampai lupa waktu.
Sampai ditambah pula segmennya.
Bung Rey, terima kasih banyak.
Mas Ubed, terima kasih banyak malam hari ini.
kita lihat perkembangannya seperti apa
Tapi bagaimanapun jangan lupa.
Ada yang sudah pernah datang, sudah pakai baju, kemudian pulang lagi ya.
Masih bisa berubah di menit-menit terakhir.
Informasi ini, perbincangan ini sekaligus menutup jumpa kita kali ini.
Cnn Indonesia Prime News bisa Anda saksikan melalui streaming di cnnindonesia.com.
Saya Putri Ayuningtyas.
Terima kasih, selamat malam.